Abrasi yang terjadi di Pantai Tempur Sari, Lumajang
Akibat gelombang tinggi semakin parah.
Tak hanya membuat warga khawatir,
Abrasi juga menyebabkan jalan penghubung dua kecamatan,
Terputus sepanjang 10 meter.
Inilah yang harus dilakukan warga dan pengguna jalan.
Saat melintas di tepi pantai.
Jalur penghubung Kecamatan Pasirian dan Tempur Sari Lumajang.
Warga yang melintas harus bergantian dengan pengguna jalan lain.
Untuk bisa lewat di tepi pantai.
Karena harus saling membantu untuk mendorong motor.
Warga dan pengguna jalan terpaksa lewat di tepi pantai.
Dengan ancaman gelombang tinggi Pantai Tempur Sari.
Lantaran jalan penghubung dua kecamatan tersebut.
Putus sepanjang 10 meter.
Setelah aspal dan bahu jalan habis.
Akibat tergerus kerasnya hempasan ombak.
Meski harus berjuang ekstra keras.
Namun warga masih banyak yang memilih melewati jalur ini.
Karena jika menggunakan jalur lain.
Harus memutar melewati Jalan Raya Pronojiwo.
Dengan waktu tempuh 1 jam lebih lama.
Tempursari terpaksa lewat sini, Pak? Iya, lewat sini. Kenapa, Pak? Tapi bergilir, gantian gitu. Kenapa kok maksa lewat sini? Kan katanya kan lewat Kalibening kan, lewat Pronojiwo kan muter sekarang. Muter. Malah jauh.
Warga berharap pemerintah Kabupaten Lumajang.
Segera memperbaiki jalur Watu Gedek yang terputus.
Sehingga tidak mengganggu aktivitas warga sehari-hari.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang.